Ya, warga Dukuh Jogobondo, Mojolaban, Sukoharjo dihebohkan oleh seekor buaya sepanjang 4 meter yang masuk ke dalam sungai.
Polisi dibantu tim SAR dan warga akhirnya berhasil menangkap buaya milik warga yang lepas ini.
Selasa pagi, seekor buaya milik warga lepas ke Sungai Sasak, Desa Palur, Mojolaban, Sukoharjo.
Warga sempat dibuat panik, bahkan beberapa warga yang tinggal di sepanjang Sungai Sasak tidak berani pulang ke rumah.
Warga segera menghubungi polisi. Namun tidak sedikit warga yang berbondong-bondong menyaksikan buaya sepanjang 4 meter yang berada di Sungai Sasak.
Tidak berapa lama, buaya tersebut menghilang di Sungai Sasak.
Setelah seharian ditunggu, akhirnya buaya yang mengalami luka ini muncul ke permukaan.
Dengan bantuan warga, buaya berhasil ditangkap dan diamankan.
Belakangan diketahui, buaya ini lepas dari rumah almarhum Koh Yuho sejak Senin sore.
Selanjutnya, buaya ini dibawa ke Taman Satwa Jurug. Sri Hartono, Sukoharjo.